Bang Al, mendingan mainnya di kamar aja yuk sama Mama yuk. Ayo.
Ayo bawa semua mainannya yuk, sayang yuk. Yuk, pegang aja.
Ayo, udah yuk mainnya di kamar aja sama mama aja yuk mainnya yuk.
Ayo, ayo, ayo. Di kamar cepat. Ayo, ayo, cepat, cepat, cepat. Cepat, cepat. Jangan, jangan, Fatih jangan ikutan.
Mana ada penguin segede kamu. Kamu mah beruang kutub.
Mama Al haus. Lapar. Kenapa nggak makan aja?
Kok minum? Nanti kembung loh. Oh, berarti kayak kamu, kembungnya menahun ya. Oh.
Mah udah dari sononya. Ngapain kamu? Mau minum.
Tak tuangi yo. Kasih ya, Mama Al. Tak tuangi.
Gitu dong, akur. Tante sama ponakan akur. Ponakan juga sayang banget sama tantenya.
Sampai minum aja disuapin.
Saking sayangnya jangan-jangan jatah makannya Al dikasih ke dia juga nih.
Iya Bang, jangankan jatah makannya Al.
Wong jatah sisa orang serumah juga tak kasih ke dia.
Waduh, pantesan melar.
Semuanya diserap, kagak ada yang dibuang.
Oh, dasar pelit kowe, nggak ada pembuangan yo. Waduh.
Waduh, sayang banget kayaknya.
Udah, terusin deh. Iya. Lanjutin.
Suruh dilanjutin katanya Met.
Wis tak.
Gak boleh banyak-banyak makan gula, nanti diabetes.
Jerobotan yang itu dong.
Bang Al, mendingan mainnya di kamar aja yuk sama Mama yuk.
Bawa semua mainannya yuk, sayang yuk.
Yuk, take.
Ayo, udah yuk, mainnya di kamar aja sama mama aja yuk.
Jangan, jangan, Fatih jangan ikutan.
Fatih, Fatih minta beli aja sama Mami ya.
Ya, jangan main sama Bang Al dulu.
Kenapa atuh anak mami yang ganteng teh nangis?
Main robot-robotan sama Bang Al.
Ya udah tuh main sama Abang Al ya.
Yaudah yuk Mami antar yuk. Ayo.
Sama Abang Al. Jangan main sama Bang Al dulu. Ya, sana ya. Udah sayang, kamu tuh jangan nangis ya. Biar
Mami beliin semua robot-robotannya. Udah kamu jangan nangis. Nanti Mama beliin semua robot-robotannya sama
Toko-tokonya juga bila perlu mamangnya bawa ke sini ya. Siti, kenapa kok Fatih sampai nangis gitu?
Eh, Ti. Ya Allah, tuh anak gimana sih? Itu kan cucu gue, jadi gue nanya. Ih, dia kan mantu gue ya. Astagfirullah.
Azim. Kagak ada update sama sekali. Heran gua. Nah, yang sabar ya. Dia kan emang gitu orangnya.
Ih, sama anak kecil aja ya diberantemin, anak aku dimarahin. Apaan sih? Ya nggak bisa begitu.
Be, yang namanya jodoh mau tuh kagak bisa dirubah. Tapi kalau yang namanya akhlak, watak, sama sifat itu bisa.
Dirubah, bisa diperbaikin. Nah, itu buktinya nggak bisa dirubah tuh sama dia. Masih gitu-gitu aja tuh.
Iya, lu mah menyaut aja heran. Ada, Ngapit teh bisi mah.
Yang kena. Ya habis maksa. Yo, segitu. Saya makan dah.
Ade mantu, ade cucu, ade juga Yang lainnya. Siti. Ile, tuh muke sumringah bener, roman-romannya lagi.
Happy, iya. Ya Allah Teh, Teteh nggak lihat aku teh lagi kesel, tadi aja aku ngomel-ngomel. Lah, kenapa dah? Aku lagi nggak enak hati.
Enak hati mah kasih kucing aja.
Itu tuh si Teh Muna. Tapi aku tuh jadi pengen curhat. Tapi Teteh dengerin aja ya. Iya, gue dengerin.
Itu Teh Munah. Masa si Fatih teh lagi main sama Abang Al. Terus Abang Al tuh ditarik. Ya bagus.
Dong ditarik daripada didorong pada jatuh. Astagfirullahaladzim. Nuhun ya. Gimana ceritanya? Ketemu curhat dia. Emang cocok banget dah mas.
Ian kalau ngomong suka kagak nyambung. Ya, ini remnya. Oh, ning nong ning nong. Iya. Pokoknya sekarang Al itu udah punya skuter sendiri. Jadi nggak usah pinjam.
Gitu Bang, biar Al itu tahu kalau ini tuh skuternya skuter baru.
Wah, Abah nyontoin.
Patah jadi dua.
Kagak bisa, kagak muat abahnya.
Alasan emang dia nggak bisa aja, Nora.
Wih, keren tuh mainan barunya.
Be, Boya diajarin, Be, biar Al itu lancar gitu loh nggelosornya, Be.
Ogah, orang ada bapaknya.
Bang Meman, anak cowok tuh kudu deket sama bapaknya biar psikologisnya bagus.
Ah, bilang aja lu males, Be.
Gini aja, daripada Al nggak ada yang ngajarin, mendingan Mama aja yang ngajarin.
Eh, Bang, jangan menghina loh.
Gini-gini aku tuh juara dari dulu kalau lomba loh, Bang.
Lomba panjat pinang aku juara.
Dipanjat dulu baru dipinang.
Eh, gak boleh gitu.
Di mana-mana itu pinang dulu baru dipancot.
Ah, ono kuwi yo.
Langsung glotok.
Al, mainnya sendiri aja.
Ma, aku pengen sama Wati.
Ya udah, mainnya jangan lama-lama.
Terus ingat, otopetnya jangan dipinjemin sama yang lain.
Khusus buat Al.
Mainnya sendiri aja.
Ma, aku pengen sama Wati.
Ya udah, mainnya jangan lama-lama.
Terus ingat, otopetnya jangan dipinjemin sama yang lain.
Ya. Khusus buat Al.
Bobo siang dulu ya sayang yuk.
Ma, aku pengen sama Wati.
Ya udah tuh jangan lama-lama ya sayang.
Lihat yuk. Ayo. Kongkong, alian kita.
Buat apaan belajar main otopet?
Anget ada.
Iya, Kong.
Pengen balapan.
Jangan deh.
Rame amat ya arisan.
Mau ke mana sih?
Oh, lu.
kamu ada ada
ada di rumah kita
Rumah.
Lu berdua nih.